Untuk mengisi libur akhir tahun bersama keluarga, tidak ada salahnya jika kita mengisinya dengan belajar hal baru.
Salah satunya dengan belajar berkuda dan memanah.
Anda tentu mengenal olahraga berkuda dan memanah sebagai olahraga yang mahal dan memerlukan keahlian khusus sehingga sering kali kegiatan ini luput dari daftar liburan keluarga.
Bahkan anak Anda pun dapat belajar berkuda dengan kegiatan pony riding bersama instruktur yang disediakan di tempat ini.
Untuk biaya menunggang kuda kecil, biaya yang dikenakan hanya Rp25.000 dan Rp50.000 untuk kuda dewasa.
Sedangkan biaya untuk memanah adalah